Dua orang perempuan yang kesehariannya sebagai pedagang lumpia di Bandung, Jawa Barat.
Dijadikan kurir sabu oleh suaminya.
Bukan hanya istri, adik kandung juga dilibatkan sebagai kurir narkoba.
Sat Narkoba Polrestabes Bandung, Jawa Barat menangkap 41 tersangka dari 30 perkara.
Dari puluhan tersangka, dua di antaranya perempuan berinisial SL dan RA.
Tersangka SL dijadikan kurir sabu oleh suaminya berinisial RB yang saat ini masih diburu petugas.
Sementara tersangka RA pun bernasib sama, dijadikan kurir narkoba oleh kakak kandungnya sendiri.
Dari kedua tersangka, petugas menyita barang bukti narkoba jenis sabu seberat 60 gram.
Mereka terpaksa menjadi kurir karena selalu diancam meski tidak mendapatkan bayaran.
Tindak pidana kejahatan narkotika diancam hukuman.
Minimal 6 tahun, maksimal 20 tahun penjara, dan denda paling banyak 10 miliar rupiah.
Adapun dari ke-30 perkara ini.
Kita mengungkap narkotika sebanyak 22 kasus.
Sedangkan untuk narkotika daun ganja sebanyak 4 kasus.
Dan narkotika tembakau sintetis sebanyak 2 kasus.
Obat keras terbatas 2 kasus.